Rapat pleno bagi sebagian pihak di internal Partai Golkar menjadi momentum untuk perubahan kepemimpinan dengan balutan penyelamatan partai.
Namun di sisi lain, perlawanan kubu yang berkuasa tidak bisa dilihat sebelah mata.
Lalu apakah momentum rapat pleno bisa menjadi penyelamat partai dari keterpurukan?
Untuk membahas topik Prime News malam ini, saya sudah bersama dengan Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Ahmad Doli Kurnia, Ketua dari GMPG.
Dan ada Wakil Ketua Dewan Kehormatan Partai Golkar dari luar studio, Akbar Tanjung.
Selamat malam Pak Akbar.
Baik, terima kasih sudah bersama kami malam hari ini.
Saya mulai dari Pak Akbar Tanjung terlebih dahulu, Pak.
Kalau dari arena rapat pleno saat ini kita berpikirnya awalnya akan mulus-mulus saja mulai dari pukul 13 atau 12.30 begitu Pak.
Tetapi ternyata sampai malam ini masih.
Dan alotnya ini adalah masih berkutat soal diberhentikan atau tidak diberhentikan Setia Novanto.
Dari pandangan Anda seperti apa, Pak?
Kalau rapat pleno itu ya memang merupakan suatu instansi pengambilan keputusan yang cukup tinggi.
Paling tinggi tentu rapim, lebih tinggi lagi adalah Munas gitu ya.
kenapa ada rapat pleno
Ada rapat pleno ya.
Karena.
Masalah yang sedang dihadapi oleh partai.
Terutama berkaitan dengan kasus yang dihadapi oleh saudara ketua umum, saudara Setnov.
Jadi saya berpendapat ya tentu wajar kalau rapat pleno itu mengambil suatu keputusan.
Di mana keputusan itu paling ideal kalau seandainya disepakati secara bersama-sama.
Sehingga kesepakatannya itu memiliki basis dukungan yang kuat oleh seluruh jajaran partai.
Dengan kondisi yang ada bagi Golkar saat ini begitu Pak Akbar, apakah idealnya dengan ditahan tersangka oleh KPK begitu, berhenti atau tidak berhenti untuk Setya Novanto ini? Cukup.
Diberhentikan atau tidak diberhentikan?
Kalau ditahan itu kan bagian daripada mekanisme hukum. Ya.
Merupakan bagian integral dari sistem hukum gitu.
Kita ini negara hukum, bukan negara kekuasaan.
Karena itu ya kita persilakanlah.
Mekanisme hukum yang bekerja, yang berjalan.
Dan mekanisme hukum itu memang dapat diperoleh berbagai bukti-bukti yang cukup kuat.
Bukti yang kuat.
Ya bisa dikatakan orang itu bersalah.
Dengan dikatakan orang itu bersalah, maka sebagai konsekuensi hukumnya ya orang itu dihukum.
Itulah prinsip hukum yang kita anut.
Karena itu berkaitan dengan kasus yang dialami oleh Saudara Novanto.
Ya kita serahkanlah kepada proses hukum.
Ya kita sih, saya termasuk yang mengamati setiap perkembangan daripada kasus ektp.
Kesimpulan saya memang cukup banyak bukti-bukti yang disampaikan oleh berbagai media.
Tentang keterkaitan saudara Novanto dalam kasus dengan iktp.
Bahkan sudah diawali pada sekitar tahun 2010 atau 2011 atau 2012.
Jadi berarti cukup lama kan?
Dan beberapa tokoh-tokoh sudah menyebut-nyebut.
Novanto dalam beberapa pertemuan.
Dan kemudian yang terakhir ini ya kita melihat juga ada yang Johannes Marliem.
Yang meninggal dunia itu juga menyebut-nyebut.
Saudara Novanto dan juga beberapa tokoh yang lain.
Ada beberapa orang-orang yang terkait dalam kasus ini.
Baik sebagai pelaku atau baik saksi juga telah menyebut-nyebut.
Tapi semuanya itu tentu kita serahkan kepada mekanisme hukum.
Biarlah hukum nanti bekerja.
Nah, kita tentu semuanya.
Ya hakim lah nanti akan memutuskan.
Hakimlah yang akan mengambil suatu keputusan.
Termasuk keputusan final dalam proses hukum ini.
Pertanyaan saya Pak Akbar.
Memang dengan kondisi proses hukum yang juga dijelaskan Pak Akbar tadi.
Mana yang lebih baik bagi Partai Golkar dari pandangan Anda begitu?
Sebagai tokoh di Partai Golkar begitu.
Setia Novanto diberhentikan atau tidak diberhentikan?
Dari perspektif kebangsaan.
Ya tentu kita harus menegakkan hukum.
Negara kita ini negara hukum.
Tapi perspektif partai ya.
Partai juga berkepentingan.
Untuk bisa menggunakan momentum ini.
Untuk bisa bangkit kembali.
Untuk bisa meraih satu dukungan politik yang signifikan.
Yang memiliki basis dukungan yang kuat.
Kami memang sangat prihatin.
Karena Partai Golkar ini trennya menurun.
Saya harus mengatakan ya.
Pemilu pertama reformasi.

2004 bahkan Golkar menjadi pemenang.
Tahun 2009 Golkar turun.
Tinggal 106 kursi.
Tahun 2014 turun lagi.
Tinggal 91 kursi.
Nah, dari beberapa lembaga survei yang saya baca,
Nampak tren menurun.
Dalam menenun itu.
Kalau tren menurun ini terus saja tidak bisa di blok.
Tidak bisa di stop.
Golkar menjadi tidak bisa punya wakil di DPR.
Bayangkan coba Golkar yang begitu hebat.
Bagi Golkar ya, Pak Akbar ya.
Di era reformasi yang pada waktu itu kita sedang memasuki era baru.
Golkar yang dicecer turun.
Kalau istilah orang Jawanya dikuyo-kuyo terus.
Artinya harus ada pergantian pimpinan Pak.
Turun, turun.
Bagaimana caranya untuk memblok supaya turun ini?
Jangan turun terus itu loh gitu. Oke.
Pandangan dari GMPG sendiri seperti apa?
Politisi-politisi muda Partai Golkar yang tergabung dalam GMPG.
Melihat sampai malam hari ini ternyata berkutat masalahnya.
Bukan bagaimana suksesi kepemimpinan selanjutnya.
Dan yang terbaik misalnya juga mungkin bagi Pak Setia Novanto tersendiri begitu.
Tapi justru masih berupaya untuk mempertahankan.
Paling tidak jangan sampai diberhentikan secara permanen.
Karena masih ada pra peradilan alas.
Berbagai alasan itu muncul begitu.
Ya, itu yang sejak awal kan kami juga melihat apa yang dilakukan oleh kepimpinan sekarang.
Terutama di PP ini kan sesuatu yang mereka sebetulnya hanya mendepankan kepentingan mereka saja.
mereka ini yang di lingkaran pak astiano vanto
Pimpinan formal DPP Partai Golkar sekarang ini.
Dan ini kan sebetulnya.
Kejadian yang berulang.
Saya pernah mengatakan ketika beberapa waktu lalu mereka juga mengatakan.
Mau mengadakan pleno untuk menonaktifkan Setia Novanto.
Dan benar artinya akhirnya mereka kemudian tidak menonaktifkan Setia Novanto.
Ya. Itu yang pertama. Tersangka pertama ya.
Nah, malam ini juga saya begitu skeptis.
Pleno sekarang ini skeptis juga.
Ya, kalau misalnya mereka sadar benar ya posisi Partai Golkar sekarang ini.
Di mata publik seperti apa.
Pleno ini nggak perlu lama-lama.
Cuma 10 menit selesai.
Intinya adalah bahwa.
siang tadi sudah selesai ya harusnya
Perubahan ini harus terjadi.
Nah, perubahan itu adalah pergantian Setia Novanto sebagai ketua umum.
Mekanismenya melalui Munaslup.
Untuk mengantarkan munaslup itu.
Kemudian dipilihlah PLT.
Nah, ini kan sekarang justru.
Berkembang yang lain-lain.
berkembang yang lain lain
Plt sampai 2019 kah?
Plt sampai ke Setia Novanto menunggu pra peradilan kah?
Bahkan kemudian ada surat-surat semacam super semar yang menurut saya ini kayak.
Nanti kita munculkan surat-suratnya.
Itu kan menunjukkan memang bahwa mereka ini.
Nggak berpikir partai sama sekali.
Mereka nggak mau lihat.
Kalau asas praduga tak bersalah?
Yang sering juga dipakai alasannya.
Ya sekarang begini.
Ini kan sudah tersangka dua kali.
Tadi seperti Pak Akbar katakan.
Bahwa di media sekarang sudah bisa mengakses ke mana mana.
Tentang berita perkembangan.
kasus jalan raya
kasus jalan raya
Kan sulit kita mengatakan bahwa Pak Setia Novanto ini tidak terlibat.
Nah, kalaupun misalnya.
Kemudian dilihat juga apa yang dilakukan Pak Setia Novanto.
Mangkir, mengakal-ngakali dan segala macam.
Itu kan juga nggak bagus juga dalam proses penegakan hukum dan politik dan demokrasi Indonesia.
Bagi Golkar tidak menguntungkan sama sekali.
Bagi Golkar dan bagi bangsa dan negara kita.
Ini kan ada tokoh yang mengajarkan sesuatu.
Yang tidak positif.
Dalam menghadapi hukum dan politik dan demokrasi di Indonesia.
Sudah ada surat muncul di sini.
Nanti kita akan pelajari.
Dan juga akan mencoba mengulasnya.
Apakah memang benar?
Surat ini kemudian memang.
Kepada internal Golkar.
Juga kepada para pimpinan dewan.
Begitu terkait dengan MKD.
Yang ingin mencoba mencopotnya dari posisi ketua DPR RI.
Kita akan ulas juga dari.
mas burad mu tadi setelah jeda berikut
Tetaplah di Prime News.
Kita lihat analisis Mas Burhan Muhtadi sekarang.
Mas Burhan, Anda melihat apakah memang sejak awal
Akan tidak semudah itu.
Karena kan kalau kita lihat.
Wah, udah ditahan KPK nih.
Artinya mungkin di Golkar juga akan dilepaskan.
Di DPR juga akan dilepaskan.
Seperti yang disampaikan juga.
Para elit Golkar yang lain.
Sudah mengikhlaskan kok ini.
Tapi ternyata beredar surat seperti ini.
Dan dinamika di DPP juga masih alot.
Sejak awal saya merasa.
Yang kita kenal sebagai politisi.
Dengan 9 nyawa.
Karena praktis sejak tahun 99.
Pun toh masih bisa.
Lolos terus ya.
Bahkan menjadi ketua DPR.
Dua kali dalam masa 5 tahun.
Jadi bukan hanya lolos ya.
Pendekatan etika publik.
Pendekatan fatsun politik.
Itu tidak bisa dipakai.
Untuk berhadapan dengan Setia Novanto.
Mau tidak mau.
Pertarungannya adalah real politik.
Siapa yang bisa dikuasai di internal pleno.
Jadi pertarungannya adalah.
Sebelum kemudian masuk ke 2/3.
Dari pimpinan DPD.
Karena dari awal memang.
Setia Novanto tidak mau masuk pada.
Wilayah trust dan kepercayaan publik.
Menyandera Partai Golkar.
Akibat dari kasus yang sekarang.
Jadi kalau misalnya argumennya.
Persis yang dikatakan oleh.
Bang Akbar atau Pak Doli tadi.
Cukup 5 menit.
10 menit untuk langsung.
Menyelesaikan bahwa ini terkait dengan.
Hentikan terus membahas ke yang lain.
Ini masalah trust.
Dan partai adalah bagian dari.
Institusi yang menjaga kepercayaan publik.
Masuk pada persoalan yang sifatnya legalistik.
Menjadi sangat penting.
Hukum belum memberikan kata putus.
Itu urusan lain.
Yang penting adalah.
Apakah vonis publik.
Sudah jatuh atau belum.
Vonis hukumnya mengatakan tidak bersalah.
Publik sudah menjatuhkan vonis.
Mana yang harus dipegang ini?
kalau untuk politik
yang kedua dong
Untuk yang politik.
Adalah institusi yang menjaga.
Karena itu di negara yang sudah established demokrasinya.
Jangankan masuk ke peradilan.
Bahkan baru muncul dugaan saja.
Presiden Jerman misalnya.
Dugaan plagiat saja.
Trust itu di atas segalanya.
Di atas dari persoalan.
Atau di atas dari persoalan.
Dan ini sudah.
Dengan kondisi yang ada sekarang ini.
Di publik misalnya.
Survei ya.
Termasuk survei ini?
Indikator bulan September.
Dalam waktu setahun.
Bahwa Golkar akan terus menerus turun.
Bahwa Golkar itu tidak tergantung.
Pada ketokohan figur.
saya tidak mengerti
Ketua umum adalah ikon dari partai.
Kalau ketua umumnya.
Itu tersandra oleh kasus.
Bukan tidak mungkin.
Efeknya akan menular ke partainya.
Tapi sering kali.
Juga kalau kita hadirkan di sini juga.
Dari lingkaran DPP Golkar.
Sering menyampaikan begitu ya.
Bahwa Golkar ini berbeda.
Dengan partai lain.
Artinya semua itu berjalan.
Bukan ketokohan dari ketua umum.
Itu kalau bahasa
itu kalau berarti
itu kalau berarti
Itu lebih mendahului.
Mendahulukan fikih.
itu kalau berarti
itu kalau berarti
Nah, saya ini.
itu kalau berarti
Kuning nih.
itu kalau berarti
Dibaca dalam.
Dua tanda.
Tanda berduka.
Kalau Golkar.
Gagal.
itu kalau berarti
Sekarang atau.
Tanda panen raya. Dalam
Instrumen untuk rebound.
di nilai dewan
saya berbagi haabil fuerte kesabaran saya
Sikapi karena time is ticking.
Per Januari bagaimanapun calon pilkada melalui Partai Golkar harus dapat tanda tangan ketua umum dan sekjennya.
Nah, kalau misalnya ketua umumnya ada di balik jeruji penjara gitu.
Belum lagi Juni. PLT berhak tidak itu PLT seperti itu?
Saya tidak tahu persisnya, tapi poin saya adalah PLT itu menunda persoalan, bukan menyelesaikan.
Jadi sepertinya ada semacam desain PLT dibikin sambil menunggu proses pra peradilan jilid kedua.
Kalau misalnya pra peradilan jilid kedua Setia Novanto menang, namanya PLT tentu dinonaktifkan ya.
Tetapi kalau menang dia punya legitimasi untuk mengambil alih kembali jabatan yang sebelumnya dinonaktifkan.
Mungkin itu yang ditunggu bahwa serahkan bahwa negara ini negara hukum dan lain sebagainya.
Mandat itu sudah saya dengar 2 hari yang lalu ya. Ada mandat Supersemar tadi yang tadi ditampilkan.
Jadi sepertinya memang cara seperti itu yang lagi-lagi tidak menyelesaikan secara substantif.
Karena masalahnya diselesaikan.
Formal, secara fikih, gitu ya, bukan soal akhlaknya.
Ahlaknya sebagai ketua umum kalau terkena kasus harusnya mundur.
Lepas dari persoalan apakah vonis hukum jatuh atau tidak.
Karena ini menyangkut masalah trust, amanah di mata publik, mau tidak mau trust dari publik penting untuk dikedepankan.
Baik, Pak Akbar, kalau Anda melihat apakah memang harus ikuti dulu proses hukum?
Baru kemudian di internal Golkar secara politik.
Juga mengikuti hasil proses hukum itu.
Karena ada pandangan yang menunggu pra peradilan dulu baru bisa bicara keputusan seperti apa.
Dan sementara diisi PLT.
Sementara ada desakan yang lain yang menyatakan sisi politik itu harus juga dilihat utama.
Karena masalah trust kepada publik juga.
Bagaimana Anda melihat ini? Apakah memang desakan dari sisi pergantian pimpinan jauh lebih penting?
Ataukah ikuti dulu saja hasil dari proses hukum nanti begitu?
Ya, saya baru aja ketemu dengan Pak Habibie, mantan atau presiden kita yang terdahulu.
Dan kemudian beliau juga adalah Ketua Dewan Kehormatan, saya adalah Wakil Ketua.
Dalam pembicaraan tadi ya memang beliau sangat memberikan penilaian dari berbagai masalah itu dari sisi pendekatan hukum.
Beliau juga bicara betul tentang hukum yang memiliki dasar.
Utama negara kita ini adalah negara hukum, bukan negara kekuasaan.
Nah, berkaitan dengan soal mekanisme yang ada atau yang masalah yang dihadapi oleh partai.
Beliau juga mengingatkan ya kita harus berpegang pada sistem dan mekanisme.
Dan kemudian juga tidak kalah pentingnya bagaimana kita mampu membangun kebersamaan.
Agenda-agenda politik ke depan.
Sehingga kita betul-betul bisa terkonsolidasi dengan baik.
Itu yang dikatakan oleh Pak Habibie kepada saya tadi.
Nah, ini hendaknya juga bisa menjadi pedoman bagi saudara-saudara, rekan-rekan saya yang menjadi petinggi partai pada hari ini.
bagaimana kita menempatkan posisi ini dalam kaitan dengan partai kita
Kan posisi ini dalam kaitan.

Kita sendiri dalam menghadapi pemilu yang akan datang.
Jadi kita kan berkepentingan.
Partai kita bisa meraih dukungan suara yang signifikan.
Jangan terjadi terus penurunan.
Nah, ini yang kepentingan partai inilah yang harus kita utamakan.
Saya kira seluruh stakeholders partai, seluruh elit partai, oligarki partai.
Bagaimana kita menempatkan partai ini di atas kepentingan-kepentingan lain.
Bahwa dalam politik terjadi friksi-friksi itu suatu hal yang normal.
Tapi kalau kita mampu menempatkan satu kepentingan lebih besar yang
Kaitan dengan partai kita, tentu kita bisa mencari solusi untuk mengatasi situasi yang ada sekarang ini. Jadi.
Itu yang saya harapkan juga kepada saudara-saudara yang ada di kepengurus partai di DPP yang ada sekarang ini.
Terus terang aja dari segi tokoh atau orang yang berkecimpung di dalam partai, saya kira saya barangkali boleh dikatakan orang yang paling sangat berkepentingan terhadap situasi yang dihadapi oleh partai.
Saya sudah aktif di partai ini sejak tahun 74, bayangkan.
dari seribu sembilan ratus tujuh puluh empat itu kan berarti
Saya sudah 43 tahun. Baik.
Saya kemudian juga telah menjadi pengurus partai sejak tahun 83.
kemudian saya menjadi ketua umum partai tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Jadi saya sudah mengalami cukup panjang.
Baik, Pak Akbar. Dalam
Jadi arahnya menurut Anda ini.
Kami pernah mengalami suatu yang amat berat dan alhamdulillah kami lolos, kami survive, bahkan kami menang.
Nah, jangan sampai momentum ini kita tidak.
Memperkuat soliditas kita, sehingga akibatnya kita nanti terjadi penurunan.
Ini yang saya anggap betul penting.
Dengan semangat itu Pak Akbar.

Dengan semangat itu tadi agar Golkar tidak terjadi penurunan yang terus menerus karena akan menghadapi tahun politik di depan, pilkada dan juga pileg pilpres begitu ya di 2019.
Apakah memang harus ada suksesi kepemimpinan? Ya, betul.
Ataukah tetap bisa diisi PLT saja untuk sementara?
Ya, ada penting adalah ada perubahan.
Ada perbaikan dalam mekanisme partai.
Ada perubahan juga dalam mengelola partai.
Bukan tidak mungkin juga bermuara kepada perubahan dalam kepemimpinan partai.
Supaya dengan demikian jelas siapa yang akan bertanggung jawab dalam partai ini.
Instansi terakhir kan harus ada pertanggungjawaban partai.
Pertanggungjawaban partai kepada konstituen, kepada rakyat.
Pertanggung jawab partai juga kepada kader-kader partai yang ada di basis-basisnya rakyat terutama.
Pengurus-pengurus partai di desa, di kelurahan, di kecamatan, di tingkat dua.
Itu semuanya kan orang-orang yang merasa ikut mengambil bagian dalam proses.
Pengembangan partai ini.
Itu mereka jangan kita biarkan, mereka juga harus kita perhatikan gitu.
Bang Doli, pendapat Anda ketika kemudian beredar surat-surat. Saya kira demikian.
Kita munculkan lagi nanti surat sambil menunggu surat yang dimaksud untuk internal Golkar yang disebut dari Setia Novanto begitu ya.
Ada kesan masih ingin bertahan.
Apakah ini artinya nanti bisa menjadi apa namanya?
Hal yang tidak sesuai dengan harapan sebenarnya.
Tidak sesuai dengan harapan bagi internal Golkar sendiri.
Jangan jangan bicara munaslup, bicara soal tidak diberhentikan saja masih terus alot begitu sampai sekarang.
Apalagi untuk kepentingan DPR misalnya sudah disampaikan juga dari fraksi Golkar agar.
Fraksi-fraksi lain itu sabar aja menunggu Partai Golkar selesai dengan masalah internalnya.
Padahal ini kepentingan publik ini yang di DPR nih.
Ya, itu yang saya kira kita punya problem dalam hal membangun peradaban politik dan demokrasi di Indonesia ya.
Artinya kita itu tidak mengenal tadi etika soal fatsun ya, bagaimana membangun trust seperti yang disampaikan Pak Burhan tadi.
Coba bayangkan kita tuh tidak merasa terhina misalnya.
Yang sudah sekian bulan itu dua kali ya menyandang status tersangka.
Dan kemudian tidak menunjukkan sebagai seorang yang memang benar-benar dia.
Taat hukum dan segala macam itu.
Dan sampai sekarang coba DPR itu menunggu Golkar.
Kan ini juga aneh.
DPR itu kan punyanya rakyat Indonesia, bukan punyanya Golkar.
Kenapa harus ngalah nunggu Golkar? Ngapain nunggu Golkar?
Kalau memang DPR itu ingin membangun citra positif, ya mereka ambil inisiatif ya, yang memang itu adalah kewenangan mereka.
Segera memulihkan citra itu.
Nah, kembali ke Golkar sama.
Nah, di dalam itu kan mereka ini sekarang juga sedang berpikir kepentingan antar mereka ini.
Makanya panjang ini kan ada faksi-faksi yang kemudian kalau misalnya Pak Setia Novanto ini lengser harus kemudian misalnya jatuh ke mereka.
Nah, cukup harus diingat ya, turunnya citra partai sekarang dan elektabilitas Partai Golkar ini dalam beberapa bulan terakhir ini bukan hanya faktor Setia Novanto lagi.
Tapi juga ada melibatkan faktor-faktor kepemimpinan sekarang secara kolektif.
Misalnya begini ya, dengan mereka menunjukkan berkali-kali memberikan dukungan dan mengesankan melindungi Setia Novanto tetap menjadi ketua umum, itu menambah cita buruk.
Jadi saya sering mengatakan DPP Partai Golkar sekarang ini seperti permisif dengan isu korupsi.
Padahal isu korupsi ini menjadi sesuatu yang musuh utama masyarakat kita.
Jadi maksudnya sudah nggak relevan lagi menggunakan argumen.
Bukan hanya permisif ya.
Akhir-akhir ini malah ofensif.
Ofensif melakukan perlawan terhadap gerakan pemberantasan korupsi.
Buat pansus ya, kemudian.
Nah ini kan sebetulnya sesuatu yang tidak baik buat Golkar.
Nah, mereka ini nggak lihat apa realitas itu.
Padahal udah gamblang menurut Anda ya?
Jadi sebetulnya penyelesaiannya satu.
Dengan sekarang ini sudah dijadikan tersangka lagi.
Apalagi sudah ditahan.
Gitu ya. Tidak ada jalan lain, cara lain.
Kalau memang kita ingin menyelamatkan partai, wajib hukumnya diganti.
Dan kita milih ketua umum yang baru.
Dan itu mungkin apa namanya, dan saya kira kepemimpinan yang ke depan ini harus juga bisa membersihkan ya penyakit-penyakit itu yang ada sekarang.
Baru di situ bicara kriteria kriteria siapa calon penggantinya.
Tapi yang pasti berhentikan dulu nih.
Karena sudah kepemimpinan sekarang ini sudah tidak membuat partai ini menjadi rasional lagi ya dalam menjalankan tugas-tugas sebagai partai politik.
Yang bikin alot ini kan karena faksi-faksi itu tadi.
Ada faksi yang ingin mempertahankan Setia Novanto dan lain sebagainya.
Kalau menurut Anda sejauh ini tarik menariknya kepentingannya menjadi begitu.
Alot lagi ini apakah punya potensi seperti 2014 lalu?
Alotnya bukan semata-mata Setia Novanto per se.
Tetapi Setia Novanto sebagai ketua umum Partai Golkar.
Yang dalam konteks undang undang pemilu, persyaratan untuk mencapreskan 2019 itu Golkar punya daya tawar tinggi.
Dengan mengacu pada 2014, Golkar itu kapal induk terbesar kedua.
Nah, karena itu yang terlibat sebenarnya bukan hanya mereka yang ada di Slipi.
Internal Golkar ya.
Jadi yang rapat Partai Golkar, yang merapat orang serepublik.
Karena semua orang punya kepentingan.
Dengan hasil akhir keputusan.
Semua orang politisi-politisi ya. Persis. Nah.
Nah, termasuk baik yang akan mendukung Pak Jokowi atau yang akan melawan Pak Jokowi.
Itu punya kepentingan terhadap hasil akhir dari drama tiang listrik ini gitu ya.
Karena itu ya. Pertarungan sudah dimulai dari rapat awal pleno Karena itu saya merasa elite settlement itu sulit tercapai dibanding misalnya pada krisis sebelumnya.
Kita tahu waktu ada dualisme kepemimpinan Golkar antara kubu Pak Ical dengan kubu Pak Agung Laksono.
Mengapa kemudian sampai pada titik temu untuk munaslup di Bali?
Karena dewanya sudah selesai.
Jadi pertama selesai bahwa keputusan Partai Golkar baik dari kubu Ical atau Agung Laksono merapat ke pemerintahan.
Yang kedua, keduanya selesai pada titik kesepakatan untuk tidak maju dalam Munaslub yang digagas bersama.
Nah, ini belum terjadi nih.
Belum selesai masalah di atas.
Semacam elit settlement di kalangan elit Partai Golkar.
Dan karenanya rapatnya molor.
Mungkin tidak selesai hari ini ya?
Dan karenanya melihat gelagat seperti ini, mau tidak mau bahasa yang harus dipakai adalah bahasa kekuatan.
Nah, kalau misalnya Setia Novanto berhasil menggalang dukungan dengan pemberian mandat Super Semar tadi ke Idrus Marham sama Yahya Zaini.
Mau tidak mau ya Bang Doli, Bang Akbar, berapa punya suara di internal Partai Golkar?
Karena bagaimanapun bahasa yang bisa dipahami Setia Novanto sekarang adalah kamu punya dukungan berapa, saya punya dukungan berapa.
Nah, pada titik itu pertarungannya ya dibawa ke dalam.
Karena elite settlement belum terjadi.
Nah, kalau bicara seperti itu, hari ini yang paling frontal adalah kubunya Nurdin Halid gitu, di dalam ya.
Ini yang di internal dulu kelihatan kubu Nurdin Halid begitu ya?
Meskipun agak mengagetkan juga karena beberapa waktu yang lalu.
Sangat dekat juga.
Dia sangat dekat ya.
Dalam politik kan biasa.
Orang tidur dalam ranjang yang sama tapi mimpinya beda.
Dan itu bukan hanya Golkar.
Tapi itu di dalam internal sudah mulai kelihatan kubu yang melakukan perlawanan.
Kubu Nurdin Halid kepada kubu Pak Setia Novanto.
Mungkin di sini ada wakilnya Pak Idrus Marham begitu ya.
Tapi kalau yang di luar itu siapa kira kira yang bertarung?
Nanti kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kembali ke Pak Akbar Tanjung.
Saya lanjutkan sedikit lagi analisis dari Mas Burhan.
Kalau tadi disebut Mas Burhan soal internal yang bertarung kubunya udah mulai kelihatan begitu.
Tapi masalah Golkar ini yang ikut rapat kan serepublik katanya tadi kan.
Maksudnya republik ini politisi-politisi tentu saja ya.
Siapa yang kira kira di luar ini sedang bertarung di luar internal Golkar ini?
Banyak yang punya kepentingan terhadap Partai Golkar.
Ya, mulai dari ingin memperebutkan tiket, baik sebagai capres.
Atau ingin memperkuat.
Bargaining position untuk maju sebagai cawapres.
Karena untuk maju sebagai cawapres, apalagi kalau nggak punya partai.
Paling tidak kan harus punya.
Bargaining power dengan membawa dukungan dari partai.
Ada juga yang punya kepentingan agar Golkar terus terbonsai.
Jadi sebenarnya dari segala kepentingan pihak luar yang harus dikedepankan oleh aktivis atau kader Partai Golkar adalah kepentingan partainya sendiri.
Jangan sampai Golkar atau sebagian elitnya.
Itu dijadikan sebagai kuda Troya.
Untuk kepentingan orang luar.
Bukan kepentingan Golkar sendiri.
Nah, itu yang harusnya jadi bottom line.
Tapi kalau misalnya apa namanya di pihak luar yang bermain itu di.
Kan sering dikaitkan Golkar harus merapat pada pemerintahan karena doktrin karya kekaryaan.
Kalau itu sih sebenarnya sebagian besar ada semacam konsensus ya.
Soal itu bahwa doktrin kekaryaan, apalagi kita tahu dari sejarah lahirnya Partai Golkar.
Sulit untuk jauh dari pusaran kekuasaan.
Tetapi gitu ya.
Lagi-lagi kaitannya dengan 2019 itu nggak ada terkait dengan.
Kalau dukungan terhadap pemerintahan sekarang kan ada di Rapimnas, ada di Munas.
Jadi sudah sangat kuat.
Tapi 2019 itu kan terkait dengan babak baru soal siapa yang dapat tiket dari Partai Golkar.
Dan tentu saja akan banyak yang punya kepentingan untuk tadi, untuk dapat dukungan dari kapal.
Bargaining power tersebut ya.
Pak Akbar, kalau Anda melihat tadi fokus bagaimana Golkar agar lebih mereka yang sedang rapat di DPP saat ini untuk lebih fokus soal kepentingan partai bukan kepentingan masing-masing faksi.
Tapi kalau di luar disebutkan kemudian ada kepentingan pihak-pihak di luar internal Golkar sendiri.
Katakanlah pihak eksternal sebenarnya yang mungkin tidak aktif di DPP.
Tapi mungkin tokoh tokoh Partai Golkar yang ada di luar punya kepentingan masing masing dengan Partai Golkar ini.
Dan ini adalah apa namanya disebut sebagai.
Sebuah suksesi nantinya misalnya kalau Setia Novanto diberhentikan.
Ini kan agak susah juga ini bisa berjalan, rapat ini berjalan dengan baik.
Dan kemudian berbicara ansih kepentingan partai begitu.
Ya, kalau kita bicara kepentingan partai, ya tentu kita juga tentu berupaya supaya partai ini bisa meraih dukungan politik yang semakin.
Semakin meningkat, semakin kuat.
Karena dalam politik itu kan yang akan ditentukan apakah seorang itu berhasil sebagai tokoh politik, pemimpin partai.
Kalau dukungan kepada partainya ada tren menaik.
Tapi kalau dukungan partai itu tren menurun.
Ini harus menyadarkan semua pihak ada sesuatu yang salah.
Nah, terhadap yang salah ini mari kita cari solusinya.
Itulah yang harus kita lakukan supaya kembali partai bisa kembali naik.
Mendapatkan dukungan suara yang signifikan.
Sehingga dari pandangan saya, Golkar ini harus bisa tetap bertahan minimal nomor 2 dalam partai politik di Indonesia ini.
Dan lebih dari itu, untuk pemilu 2019 akan datang, kursinya, suaranya naik daripada perolehan kursi pada tahun 2000.
Kalau saya berpendapat 2019 ya paling tidak.
Di atas 100 kursi dan tetap pada posisi nomor 2.
Syukur-syukur bisa nomor satu.
Karena kita sudah pernah nomor satu.
Jadi kalau kita misalnya berambisi, obsesi untuk menjadi nomor satu, tidak ada yang keliru, tidak ada yang salah dengan ambisi itu.
Karena kita pernah menjadi nomor satu.
Tapi untuk bisa menjadi nomor satu harus kerja keras.
Untuk nomor 2 dengan penaikan suara yang juga di atas.
Suara pada tahun 2014 itu pun harus kerja keras.
Kerja keras saya bentuk apa?
Kita menempatkan kepentingan partai kita kepada kepentingan-kepentingan lain.
Kita sisihkan dulu lah pendidikan-pendidikan lain.
Apalagi kalau seandainya orang luar juga ikut mempunyai kepentingan terhadap partai kita.
Kita bermain dalam gendang orang luar.
Kita harus bermain dalam kepentingan kita sendiri.
Abaikan saja kepentingan yang di luar itu begitu ya Pak Akbar ya.
Tapi apakah ini kemudian nanti bisa dicapai?
Apa yang dicita-citakan Pak Akbar itu. Iyalah.
Kalau misalnya ternyata dalam rapat pleno DPP malam ini memutuskan.
Setia Novanto tidak diberhentikan secara permanen, tetapi hanya diisi oleh PLT.
Apakah bisa itu terwujud cita-cita yang disampaikan Pak Akbar tadi?
Dengan naiknya kembali elektabilitas Partai Golkar.
Kita tahan dulu Pak Akbar ya. Setelah jeda.
Setelah jeda kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita lihat terlebih dahulu surat yang sempat beredar sore hari tadi begitu, yang disebut-sebut surat ini.
Berasal dari Setia Novanto yang ditujukan pada internal Partai Golkar yang sedang melaksanakan pleno dan juga kepada pihak DPR RI di mana MKD tengah rapat saat itu.
sebagai jadi ya polityko marchanda itu nambahkati
nanti v radiation outdoor ander kerja di dunia ini
Perihal pemberhentian sementara atau permanen terhadap saya.
Selaku Ketua Umum Partai Golkar.
Dan untuk sementara saya tunjuk PLT Ketua Umum Idrus Marham.
PLT Sekjen Yahya Zaini.
Kemudian ada Aziz Samsudin.
Dan demikian harap dimaklumi.
Ditulis pada tanggal 21 November 2000.
Hari ini berarti ya.
Lalu kemudian surat yang kedua.
Yang kedua adalah kepada pimpinan DPR RI.
Kalau dibalik PTL.
Bersama ini saya selaku Ketua DPR RI.
Sedang menghadapi kasus hukum proyek iktp yang disidik oleh KPK.
Karena itu tadi kita coba konfirmasi kepada koresponden kami di DPR.
Karena surat ini ditujukan kepada pimpinan DPR RI lainnya.
Dapat memberikan kesempatan saya untuk membuktikan.
Tidak ada keterlibatan saya.
Dan untuk sementara waktu tidak diadakan rapat.
Sidang MKD paling tidak ya di sini yang jelas.
Tidak diadakan sidang MKD.
Terhadap kemungkinan menonaktifkan saya.
Baik selaku ketua DPR RI.
Maupun selaku anggota dewan.
Demikian permohonan disampaikan hari ini juga.
Dengan materai tempel di situ.
Dan ada tanda tangan mengatasnamakan Setia Novanto di situ.
Kita mencari kebenarannya.
Nah, bagaimana Anda melihat
Surat yang beredar ini, Pak Akbar.
Ketika kalau memang ini benar adalah.
Valid surat ini adalah dari Setia Novanto.
Artinya kan ini menolak untuk sebenarnya dilengsarkan.
Baik dari ketua umum secara permanen.
Ataupun ketua DPR RI.
Apakah ini menurut Anda semakin menyandra Partai Golkar atau tidak?
Saya ketemu dengan Pak Habibie.
Kita berpegang pada prinsip hukum.
Pak Habibie juga menyebut.
Praduga tidak bersalah.
Prinsip itu ya tentu harus kita.
Tapi dalam kaitan dengan soal pemberian PLT.
Saya punya pendapat ya.
Kalau pemberian PLT itu.
Seharusnya sebaiknya diberikan kepada.
Para wakil ketua umum.
Sehingga mereka lah yang bertugas.
Untuk melaksanakan tugas-tugas ketua umum.
Sedangkan sekjen di PLT.
Jadi kan akhirnya menjadi panjang.
Kali kerja ya.
Kan padahal kan fokusnya.
Supaya tugas-tugas kerja.
Operasionalisasi itu kan tentu dilakukan oleh.
Atau wakil ketua umum.
Dengan fokus kita menyukseskan.
Pilkada yang akan datang gitu loh.
Itulah yang harus kita fokuskan ke situ gitu.
Dengan begini kan ganti lagi.
Sekjennya diganti lagi dengan orang lain.
Akhirnya kita seolah-olah mencari posisi-posisi pada Berkutat di situ.
Fokusnya adalah kita bagaimana kita menghadapi agenda ke depan.
Kita solid di bawah.
Katakanlah kita sepakat ditunjuk PLT si A atau si B.
Kita sepakat dialah yang memimpin partai ini.
Kalau memang kita melihat finalnya adalah.
Kepada Munas ya.
Dialah yang memimpin partai sampai Munas.
Sambil kemudian juga menghadapi agenda politik 2019.
Dan puncaknya 2019.
Itu menurut pandangan saya loh ya.
Baik, terima kasih Pak Akbar Tanjung atas waktunya malam hari ini.
Semoga ini didengar juga oleh mereka anggota DPP yang sedang rapat.
Pleno sampai malam hari ini yang kabarnya masih alot.
Sebagai penutup singkat saja.
Mas Doli dan juga Mas Burhani, kesimpulan sedikit.
Kalau anggota DPR dan DPP itu.
Rasional dan waras.
Mereka patut tersinggung dengan surat ini.
Karena surat ini seperti.
Novanto yang memiliki DPR dan memiliki Golkar ini.
padahal sekarang udah ditahun
Perusahaan saja.
Dia kirim surat.
Harus ikut gitu kan.
Seolah-olah kan semua saham sudah terbeli semua sama Novanto.
Sehingga apa maunya dia harus diikuti.
Nah ini kan, ini partai politik.
Ini lembaga tinggi negara.
Yang nggak boleh diatur-atur sama satu orang gitu.
Jadi menurut saya ini udah nggak rasional semua nih.
Orang menangani partai dan DPR itu.
Baik, singkat saja Mas Burhan.
Ini ada dua pendekatan.
Pendekatan idealis didasarkan pada fatsun politik.
Didasarkan pada penghargaan atas marwah dan etika politik.
Satunya lagi adalah pendekatan real politik.
Nah, sepertinya arahnya lebih yang nomor dua.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Doli.
Sepertinya tidak bisa dipahami.
Jadi kalau ingin memakai bahasa yang mau dimengerti.
Oleh Setia Novanto bertarung di real politik.
Jadi menguasai DPD.
Menguasai elit elit di DPP Partai Golkar.
Dan bicara mereka dengan bahasa kekuatan.
Baik, bicara dengan bahasa kekuatan itu mungkin.
Berapa yang dikuasai?
Berapa yang bisa diyakinkan bahwa ini yang paling benar untuk kepentingan Partai Golkar.
Dan tidak lagi bicara soal tadi.
Karena sepertinya itu enggak.
Ini saran strategi jadinya.
Tidak dipahami oleh orang yang waras tadi.
Baik, terima kasih Mas Burhan atas ulasannya sangat singkat.
Memang malam hari ini terima kasih juga Bang Doli.
Tapi kita masih tunggu terus bagaimana kelanjutan dari.
Dinamika di internal Partai Golkar yang sampai malam ini masih alot membahas.
Di dalam pleno DPP Partai Golkar.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Setelah jeda berikut ini.